Sing, sing.
Kasih kunci motor.
Kuncinya ada nggak?
Nanti dibawa kabur lo motornya, Kum.
Kita tidur di kasur sih, Fer.
Kapan-kapan aja ya kamu nginep di rumah kakak.
Kenapa sih, Klau? Tunggu apa lagi?
Ini udah sampai taman bacaan kok.
Aku panggil dari tadi, pura-pura nggak denger.
Oke, pinjamnya. Claudia.
Anak-anak, hari ini kita akan mengulangi lagi kegiatan menulis cerita.
Bu, kita kan belum tahu caranya.
Kalau kita udah tahu caranya kan jadi lebih gampang nulisnya.
Kasih tahu caranya ya, Bu.
Iya, nanti akan Ibu kasih tahu caranya.
Tapi kalau ibu kasih tahu sekarang, nanti kalian akan terbatasi dengan aturan.
Untuk hari ini, Ibu minta kalian menuliskan cerita apa saja yang ingin kalian tulis.
Cek, ini nasinya.
Tahu aja kamu Cece udah lapar.
Cuy ambil piring dulu ya.
Pada ke mana, Ce, meni sepi?
Si cucu lagi ke jonggol.
Pusing Cece kalau begini.
Dia lagi sering gak masuk sekarang ini.
Ya enggak juga sih.
Udah gak apa-apa.
mau sedih hidangnya nanti saya ambil
Sendiri aja.
Kamu udah makan belum?
Cece masih perlu orang gak?
Ya masih atuh cuy.
Kalau kamu ketemu orang yang mau jadi TKW.
Kamu bawa ke sini.
Nanti kalau dia berangkat.
Kamu dapat komisi dari Cece.
Maksud cuy teh bukan buat jadi TKW.
Terus buat apa?
Buat kerja di sini.
bukan buat kerja disini
Teh Encuy lagi keliling ketemu orang lagi cari kerjaan.
Oh, ya bawa aja ke sini biar bisa ngobrol sama Cece.
Siapa tahu bisa komputer, nanti bantu-bantu di sini.
Tapi orangnya tuh sudah pergi, Ce.
Kalau udah pergi ngapain kamu ngomong sama Cece, cuy?
Siapa tahu besok Teh Cuy lagi keliling ketemu lagi sama dia.
Besok kalau kamu ketemu lagi, kamu bawa ke sini ya.
Cuy teh keliling lagi ya, Cek.
Ini sampahnya taruh aja di situ biar nanti Cuy beresin ya.
Pak Ustadz nggak mau mampir dulu?
Minum gitu opa Ustadz.
Opa Ustadz langsung pulang saja ya.
Waalaikumsalam Opa Ustadz. Bye.
Hah?
mamah kemana yuk
mamah kemana yuk
Yuk.
Si Akum teh jahat pisan, Doi.
Pak.
Aku mah baik, Ceng.
baik gimana doi
baik gimana doi
debbie anaknya dadang dikasih nginep disini
Debbie anaknya Dadang dikasih nginep di sini.
Anak kamu Jennifer nginep di mana?
Nah, kenapa sekarang Edward anak saya nggak dikasih nginep di sini?
Jahat kan, Doi?
Ya nggak boleh lah.
Kenapa nggak boleh, Kum? Sekarang ini aja.
Febri mau nginep di rumah saya hari ini, saya kasih, Kum.
Berarti kamu nggak CS.
Kok nggak boleh sih, Kum? Kan kita CS.
Udah, Doi, Doi, kita bahas yang lain saja, Doi.
Bahasa apa, Kum?
Tenang, Doi. Kita pikirin.
Cari ke mana, Ceng?
Cari ke Hongkong.
Nggak tahu ya.
Kalau nggak tahu gimana nyarinya, Ceng.
Bener kan, Kum? Kamu lihat kan, Kum?
Tambah error kan, tambah parah kan.
Eh, si Dadang pasti lagi stres nih ya.
Ya pasti stres lah, Kum.
Di Cibulan dia cuma diem aja.
Atuh kamu jangan begitu, Aceng.
Aduh, begitu nya.
Ceng, jangan begitu, Ceng.
Nanti Kang Dadang denger marah dia.
Bagaimana caranya ini bisa denger sih, Doi? Ah.
Ya nanti kalau tiba-tiba dia lewat gimana?
Dadang itu lagi di Cibulan, Doi.
Saya nggak tahu, Kum.
Akum itu ngasih tahu, bukan nanya, Doi.
Kamu mah, Ceng, gak ada Kang Dadang masih emosian.
Udah biarin aja. Udah.
Kang Akum, motornya boleh saya bersihkan ya?
Sudah bersih, Tang?

Kasih kunci motornya, kasih.
Awas kuncinya ada nggak, Kum?
Nanti dibawa kabur lo motornya, Kum.
Jeng jeng itu.
Ngapain tuh?
Oh iya, motornya sudah bersih.
Ya udah atuh Kang Akum, Kang Aceng, Kang Idoy.
Kalau kalian mau ngadain pesta.
Mumpung masih ada waktu.
Bapak ingin melihat kamu bahagia.
Bapak ingin melihat kamu bahagia di hari pernikahan.
Kamu hubungin deh.
Dede nggak boleh ketemu Sobri, Pak.
Sebuah budaya umumnya diciptakan untuk kebaikan.
Sesuatu yang baik boleh saja dilanggar.
Untuk kebaikan yang lebih.